Saudara, Kejaksaan Agung menahan pengusaha Harvey Moeis sebagai tersangka kasus dugaan korupsi Tata Niaga Timah 2015 hingga 2020.
Dalam kasus ini, Kejagung telah menetapkan 16 tersangka dengan kerugian negara mencapai Rp271 triliun.
Usai diperiksa sebagai saksi, Harvey Moeis ditingkatkan statusnya sebagai tersangka.
Untuk kepentingan penyidikan, suami Sandra Dewi ini harus menjalani penahanan 20 hari di Rutan Salemba, Cabang Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan.
Kejaksaan menilai Harvey mewakili PT RBT berperan mengakomodir pertambangan liar di wilayah izin usaha pertambangan PT Timah.
Harvey kemudian meminta sejumlah perusahaan smelter dan yang beroperasi di wilayah IUPT Timah menyisihkan keuntungan dengan kedok dana CSR.
Satu dari enam orang saksi tersebut setelah dilakukan pemeriksaan secara intensif.
Memandang telah cukup alat bukti sehingga yang bersangkutan kita tingkatkan statusnya sebagai tersangka.
Yaitu Saudara HM selaku perpanjangan tangan dari PT RBT.
Kejaksaan Agung menjelaskan peran Harvey Moeis mewakili PT RBT menghubungi Dirut PT Timah Tbk Mochtar Riza Pahlevi Tabrani.
Pertambangan liar di wilayah izin usaha pertambangan PT Timah.
Setelah Harvey menghubungi perusahaan smelter PT SIP, CV VIP, PT SPS, dan PT TIN.
Harvey kemudian meminta perusahaan smelter menyisihkan sebagian keuntungan padanya dengan kedok dana pertanggungjawaban sosial atau CSR.
Berdasarkan hasil riset Kompas TV,
Suami Sandra Dewi merupakan pria kelahiran 20 November.
85. Harvey diketahui sebagai pengusaha.
Salah satunya sebagai Presiden Komisaris PT Multi Harapan Utama hingga pemilik saham di beberapa perusahaan.
Sebagai pengusaha, Harvey memiliki sejumlah kekayaan.
Beberapa di antaranya adalah rumah mewah, kendaraan mewah, hingga jet pribadi.
Yang harganya diperkirakan 2 juta dolar Amerika Serikat atau setara 31 miliar.
Sementara tersangka lain, Helena Lim, diketahui sebagai model, penyanyi, konten kreator, dan juga sebagai pengusaha.
Kelahiran 19 November 1976 ini.
Diketahui punya rumah super mewah yang berlokasi di Pantai Indah Kapuk.
Tak hanya orang luar, kasus yang merugikan negara hingga 271 triliun rupiah ini juga melibatkan orang dalam PT Timah.
Sang mantan Direktur Utama Mochtar Riza Pahlevi Tabrani.
Juga terlibat pada kasus yang menyeret Harvey Moeis dan Helena Lim.
Diketahui pernah menjabat di beberapa perusahaan negara.
Salah satunya Direktur Keuangan PGN, Komisaris PT Gas Energi Indonesia.